Kasih jalan, kasih jalan.
Awas, kasih jalan ya.
Masa 150? Memang Bapak memang belum pernah Bapak.
Biasanya ada uang kebersihan, uang apa.
Aja. Itu bahasanya nggak bagus, Nggak bagus, Pak. Kita ini orang baik-baik, Pak.
Jalan ya. Ayo kasih jalan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, atau media streaming lainnya.